Waalaikumsalam. Lagi ngapain kalian berdua di sini? Enggak, kita cuman lagi.
Udara segar. Kalau aneh sih biasa, di mana bos aneh ada, di situ pun anak buahnya harus ada. Tidak ada gunanya.
Ngapain kalian berdua cari-cari angin? Nanti kalau jadi masuk angin, jadi masalah lagi. Lebih
Baik kalian lakukan kegiatan-kegiatan yang positif. Bisa berzikir, bisa bertahlil, bisa.
Bertahmid, carilah kegiatan yang positif. Karena kalau pesantren ini Iya. Makasih ya, Nak.
Bu, bonekaku mana?
Maafin ibu ya, Nak. Boneka kamu gak kebawa. Mungkin sudah terbakar.
Aku mau boneka aku, Bu. Aku mau boneka aku. Iya, Nak, sabar sayang.
Nanti kita beli boneka yang baru lagi.
Nanti kalau Bapak udah punya uang, Bapak akan beliin lagi boneka yang baru ya.
Kamu jangan nangis ya. Wow.
Anak nangis mulu. Pak Narji datang. Ya gimana? Pasti kita dia akan dihukum, dimarahin. Itu.
Sungguh ngeri. Ini ya nggak sih? Benar-benar. Hanya kita orang harus bikin.
Diem lah. Ah, Sobri, kamu punya boneka Doraemon kan? Kasih aja boneka Doraemon ya, ikhlasin. Eh.
Enak aja. Itu tuh boneka kesayangan aku. Enggak, aku nggak bakal kasih. Hai Sobri, Sobri. Lola ngalah sob. Itu anak nangis-nangis mulu.
Emangnya Lola nggak kasihan apa? Kan kasihan tahu. Iya, betul tenan kata Asun. Kamu mendingan dihukum atau
Minjemin boneka ya. Kasihan tenan loh, Dek. Biarin, aku nggak bakal kasih pokoknya itu boneka. Udah.
Cukup, nggak apa-apa kok. Kita sebentar lagi juga berhenti nangisnya. Ya. Tuh, dengerin. Dengerin nggak apa kata Bapak?
Tadi? Hah? Udah yuk, mending kita keluar aja.
Pak, kita pamit ya, Pak. Assalamualaikum.
Kita juga pamit dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Butet, lagian kalau Incis Lia sedih itu bukan urusan kamu kali.
Itu aja nggak pernah julid kok sama kamu.
Diam tak? Kau bilang aku julid-julid, kau kira aku itu buku?

Ya Allah, kenapa sih ribut terus?
Ustazah minta sama kalian, mulai sekarang kalian itu harus tenang.
Kalian tahu nggak di sekitar kita ada yang terkena bencana?
Ada saudara kita yang rumahnya kebakaran.
Terus mereka terpaksa tinggal di sini untuk sementara sampai rumahnya bisa diperbaiki.
Jadi sekarang Ustazah minta sama kalian, tolong setelah ini kalian kumpulkan baju atau apa pun yang udah kalian gak pakai.
Tapi masih layak untuk dipakai untuk diberikan kepada keluarga korban ya.
Ane bingung dul, kenapa Ustadz Musa bisa begitu gampang meyakinkan Pak Narji?
Perasaan kalau menurut aneh, idenya Ustadz Musa itu biasa-biasa aja.
Menurut analisa aneh, bos.
Ustadz Pesek alias Ustadz Musa udah makin nih.
Tapi begini, nyanto.
Si bos gimana sih kuliah di Kairo kagak ngerti-ngerti. Udah akrab, bos.
Ente ngomong hati-hati, ente sama ani jauh derajatnya.
Tapi Dul, kalau ane lihat Pak Narji ini kagak gampang percaya orangnya.
Nah, Ustazah Nurul aja susah ngeyakinin dia. Gimana Ustadz Musa?
Ini pasti ada sesuatu nih, Dul.
Lagi ngapain kalian berdua di sini?
Cari udara segar.
Kalau aneh sih biasa, di mana bos aneh ada, di situ pun anak buahnya harus ada.
Tidak ada gunanya.
Ngapain kalian berdua cari-cari angin?
Nanti kalau jadi masuk angin, jadi masalah lagi.
Lebih baik kalian lakukan kegiatan-kegiatan yang positif.
Bisa berzikir, bisa bertahlil, bisa bertahmid.
Carilah kegiatan yang positif.
Karena kalau pesantren ini maju.
Kalian juga bisa ikut maju seperti saya.
Sungguh sangat super kan saya? Iya.
Pak, nggak apa-apa.
Narji sama bos ini.
Kenapa Pak Narji?
Aku punya ide.
Gimana kalau kita bikin boneka buat anak kecil itu?
Kan bikin boneka itu lumayan ribet.
Tenan lho, Kal.
Kita tinggal nyari aja bahan-bahannya.
Wah, yaudah kalau begitu saya setuju.
Nanti bikin bonekanya yang banyak kan ya, Kal?
Kan bisa kita orang jual juga.
Iya, oh apik tenan.
Emang kalau asal tentang untung.
Sih, Pakde, buat semuanya? Insya Allah positif.
Alhamdulillah.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Siapa yang nyuruh masak makanan tambahan seperti ini?
Ini namanya pemborosan.
Tadi Ustadz Ridwan amanahin ke saya.
Ada tambahan 5 orang dari korban kebakaran gitu.
Tidak bisa seperti itu.
Semua yang ngatur tentang jumlah makanan itu saya.
Kalau Pak Narji larang ya saya akan ubah semua.
Tergantung Pak Narji aja.
Karena semua yang mengatur di sini itu saya.
Bukan yang lain.
Dan kamu, Pak De.
Saya segera minta itu laporan keuangan segera diselesaikan.
Iya, Pak Narji. Siap, siap.
Kalau gitu terima kasih.
Iya Pak De, nggak apa-apa.
Udah, kita sabar aja ya.
Positif, Pasrikiti, kita sabar aja semuanya.
Lebih baik kita ikutin aja apa kata Pak Narji.
Atau enggak gini saja.
Biarkan jatah makan saya berikan kepada korban kebakaran.
Jatah makan saya juga ya Pak De, Positi.
Aja buat korban kebakaran.
Ustazah kan makannya sesendok. Lah, sendok apaan?
Dulu ku sangka ku kan dapatkan.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia, itulah kuncinya.